Kejuaraan Dunia Wushu Junior 2022 di Ice BSD Tangerang, Banten telah berakhir. Setelah bersaing
Dalam kejuaraan yang melibatkan 62 negara itu, kontingen Indonesia menempati peringkat ketiga.
Dengan torehan 10 medali emas, 2 perak, dan 5 perunggu. Dari 10 medali emas, seluruhnya diraih.
Dari nomor Taolu. Emas terakhir dipersembahkan Raini Elena Lim dalam nomor Taolu Qiangshu.
Kelompok B. Raini berhasil meraih poin tertinggi sebanyak 9.176. Is Rainy Elena Lim from Indonesia. Meski gagal menjadi juara umum,
Indonesia tetap mencatat peningkatan prestasi karena dalam kejuaraan dunia Wushu Junior 2018.
Di Brasil hanya meraih satu medali emas, 4 perak, dan 5 perunggu. Adapun atlet Indonesia yang
Tampil di kejuaraan dunia wushu junior kali ini tengah disiapkan untuk tampil di ajang SEA Games.
tidak oh tidak
Nah, ini ke depannya ya akan kita bicarakan dengan Binpres dan tentunya dengan Waketum 1 yang
Membidangi apa yang harus kita lakukan untuk menuju menghadapi Youth Olympic dan juga apalagi.
Tahun depan ini ada SEA Games, kemudian ada.
Torehan 10 medali emas kontingen Indonesia sebenarnya sama dengan Tiongkok di peringkat kedua. Namun
Tiongkok unggul dalam perolehan medali perak, sehingga berhak menempati posisi runner-up di bawah.
Juara umum Iran dengan total 13 medali emas. Final Kejuaraan Nasional Hoki Outdoor 2022 mempertemukan
Tim hoki putri Provinsi Jawa Barat dengan tim hoki putri Provinsi Sumatera Utara di Jakarta pada Jumat.

Bertanding di tengah guyuran hujan, pemain kontingen Jawa Barat Ismiyati Nur Syamsiah.
Mencetak gol pembuka pada kuarter kedua.
Kemudian Jawa Barat menambah keunggulan pada akhir kuarter keempat lewat gol Nisa Indira.
Skor 2-0 bertahan hingga usai.
Tim hoki putri Jawa Barat berhasil keluar sebagai juara kategori putri.
Sementara di kategori putra, tim hoki putra Jawa Barat juga berhasil menjadi juara setelah mengalahkan tim Sumatera Utara di laga final.
Dua gol tim Jawa Barat diborong Aulia Akbar masing-masing kuarter ketiga dan empat.
Tim hoki putra Jawa Barat menggandakan skor pada kuarter 4.
Aulia Akbar kembali menjadi pencetak gol.
Skor 2-0 menutup laga.
Jawa Barat meraih juara dalam kejurnas hoki outdoor kategori putra.
kejuaraan nasional hoki diharapkan di jawa barat
Hoki diharapkan menjadi persiapan para atlet untuk terpilih masuk tim nasional.
Yang akan menghadapi event internasional mulai dari SEA Games hingga Asian Games.
Tim Liputan, CNN Indonesia.